Kemarin di kantornya sudah kita upayakan disedot keluar area kantor ini karena kami menganggap supaya.
Pelayanan itu bisa tetap dilaksanakan di kantor ini. Tapi karena curah hujan terus turun semakin.
Deras, akhirnya lama-lama jam 7, jam 8 malam akhirnya air masuk. Sehingga kami mengantisipasi untuk pelayanan.
Kita pindah ke kantor Kelurahan Bangtayu Wetan. Karena kalau tahun lalu pelayanan kita geser di
Kantor Kelurahan Genuksari karena aksesnya itu masih bisa masuk gitu. Nggak terlalu dalam. Kalau ini yang ini terbesar.
Di tahun ini karena biasanya itu ya akses lalu lintas masih bisa masuk ke kantor dan kantor ini.
Tidak kemasukan, tapi hari ini.
Atau tadi malam itu kantor itu kemasukan. Ya, kira-kira 15 cm sampai.
Saya Yasir Neneama. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV dan media.
Streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.